Selamat pagi saudara, Anda menyaksikan Breaking News Kompas TV bersama saya Mario Sarong.
Saudara, kita masih akan memperbarui informasi pasca kecelakaan bus di Subang.
Baru saja polisi memberikan pernyataan saat olah TKP.
Untuk mengetahui langsung bagaimana kondisi di tempat kejadian perkara.
Kita bergabung dengan jurnalis Kompas TV Henry Irawan yang kini berada di lokasi kecelakaan bus.
Henry, apa pernyataan polisi yang baru saja Anda wawancarai di tempat olah TKP itu?
Ya, baik Mario dan juga saudara, baru saja kami mewawancarai Wadir Lantas Direktorat Lalu Lintas Polda Jawa Barat.
Yang mengatakan bahwa pagi ini pihaknya bersama Polres Subang melakukan olah TKP.
Yakni diawali dengan pengukuran dan penandaan di lokasi kecelakaan.
Namun untuk melakukan penandaan dan pengukuran ini membutuhkan waktu lama.
Karena memang area kecelakaan yang terjadi pada Sabtu petang kemarin.
Memiliki jalur yang panjang dan area yang cukup luas sehingga membutuhkan waktu lama.
Dilakukan pengukuran dan penandaan ini.
Selanjutnya akan dilakukan pencitraan atau pemotretan tiga dimensi.
Yang akan dilakukan setelah pengukuran dan pemetaan ini selesai.
Seperti yang kita lihat, pihak kepolisian masih terus melakukan pengukuran jarak.
Yang apa maksud kami jarak yang ada di lokasi ini?
Ini untuk mengetahui seperti apa kondisi mobil tersebut terbalik.
Dan seberapa jauh mobil itu oleng dan sebelum akhirnya terguling.
Dan menabrak tiang listrik yang berada di lokasi tempat saya berdiri saat ini.
Untuk selain itu, pihak kepolisian juga telah melakukan sebanyak pemeriksaan.
Atau memintai keterangan terhadap 10 orang saksi.
Termasuk warga di sekitar lokasi ini.
Yang melihat kejadian langsung dan korban selamat yang mengetahui peristiwa terjadinya kecelakaan.
Dari wawancara tersebut kami mendapatkan informasi penting bahwa memang kondisi kendaraan tidak laik jalan.
Dan mobil tersebut mengalami kegagalan fungsi rem sehingga terjadi remblong dan mengakibatkan mobil hilang kendali dan.
Menabrak minibus yang dari arah Subang menuju Bandung.
Kemudian mobil tersebut terbalik dan menabrak motor dan berhenti di tiang listrik.
Selain itu, hingga saat ini sopir masih menjalani perawatan di RSUD Subang.
Dan kami dapat informasi pula dari Wadir Lantas Polda.
Henry, karena pada akhirnya kita akan melihat terkait dengan olah TKP ini pasti akan berdasarkan keterangan dari para saksi.
Apakah sampai saat ini mungkin tadi dari Wardirlantas sudah memberikan bocoran terkait dengan keterangan para saksi yang mungkin nanti akan dibutuhkan pada saat olah TKP?
Ya baik, hingga sejauh ini pihak kepolisian sudah memeriksa sebanyak 10 saksi yang merupakan penumpang bus, supir bus, kernet bus, dan beberapa saksi lain yang berada di sekitar lokasi.
Ya Henry, mungkin ada sedikit bocoran yang bisa diceritakan kepada kita terkait dengan apa saja mungkin keterangan saksi karena terkait kecelakaan ini.
Terakhir kita mendengar bahwa ini diduga ini karena rem blong dari bus tersebut.
Apakah memang di olah TKP ini mungkin akan mencari sesuatu yang lebih pasti dari penyebab kecelakaan itu, atau sebenarnya ingin mencari apa sebenarnya?
Mungkin ada keterangan saksi yang berbeda atau bagaimana yang bisa disampaikan kepada kita.
Oke, dari wawancara kami dengan Wadirlantas Polda Jawa Barat bahwa setelah memeriksa
10 orang saksi tersebut, diketahui bahwa sebelumnya memang kondisi bus yang melaju dari arah Bandung menuju Subang mengalami mati mesin dan mengalami.
Olah TKP ini akan dilakukan ramcek di lokasi bus tersebut disimpan, yakni di Terminal Subang.
Sehingga setelah dilakukan ramcek maka dan dianalisis maka akan diketahui apa sebenarnya penyebab yang terjadi.
Apakah ini akibat kelalaian dari pengemudi ataukah hal kecelakaan tersebut diakibatkan karena adanya kerusakan pada sistem.
Anda sampaikan juga terkait dengan masih mencari titik pastinya kenapa pada akhirnya kecelakaan ini bisa terjadi.
Apakah remblong ataupun masih diduga hal-hal lainnya setelah olah TKP ini.
Apakah mungkin dari Wadir Lantas tadi, Henry?
Mungkin sedikit membocorkan terkait dengan layak jalan yang seperti Anda singgung tadi.
Dari bus yang digunakan.
Sudah ada investigasi dari pihak kepolisian terhadap bus tersebut?
Apakah memang tidak layak jalan ataukah memang sudah memenuhi izin atau bagaimana akhirnya sehingga bisa mengangkut para korban?
Ya, untuk sementara atau dari hasil pemeriksaan sementara pihak kepolisian terhadap saksi dan surat-surat yang ada dalam kendaraan tersebut.
Sehingga mobil tersebut sudah berusia 18 tahun.
Menurut pihak kepolisian bahwa mobil tersebut sebenarnya tidak layak jalan dan harus dilakukan perawatan secara seksama.
Karena terbukti bahwa saat terjadinya kecelakaan.
Mobil tersebut dari keterangan sejumlah saksi bahwa.
Mobil tersebut sempat mengalami mati mesin dan kegagalan fungsi pengereman.
Untuk kondisi mobil tersebut seperti apa?
Pemeriksaan secara teliti atau investigasi atau ramcek yang akan dilakukan terhadap kendaraan tersebut.
Belum dilakukan dan baru akan dilakukan setelah olah TKP ini selesai dilaksanakan oleh pihak kepolisian.
Terima kasih Henry atas laporannya dan selamat bertugas kembali.
Nah, saudara, untuk lebih lengkapnya kita simak pernyataan dari Wadilantas Polda Jawa Barat, Edwin.
Avandi terkait dengan kecelakaan bus ini?
Yang pertama, pagi ini kita melaksanakan olah TKP agar kami mohon maaf kepada warga masyarakat yang melintas di pagi ini, kemudian kita laksanakan pengalihan arus lalu lintas.
Kemudian yang kedua, berkaca dari kejadian kemarin, kita berharap seluruh pengguna jalan dapat mengantisipasi hal tersebut tidak terjadi.
Di RSUD Subang dan sekarang supir dalam pengawasan pihak kepolisian. Memang supir sudah secara verbal kita minta keterangan.
Namun tetap kita akan mintai keterangan lagi, semoga yang bersangkutan nantinya cepat pulih dan bisa memberikan keterangan lanjutan.
Dari pemeriksaan awal, apa penyebab hingga bis tersebut hilang kendali dan terbalik itu, Pak?
Jadi berdasarkan saksi-saksi yang ada di TKP, kemudian beberapa keterangan dari penumpang bis.
Sepertinya ada kegagalan fungsi rem pada bis yang menyebabkan bis tidak bisa dikuasai.
Lagi oleh pengemudi bis, dan tentunya ini masih dalam tahap penyelidikan lebih lanjut untuk memastikan kondisi tersebut.